Ya, usai menggelar rapat perdana dengan DPP Partai Solidaritas Indonesia.
Kaesang Pangarep mengakui belum ada partai politik lain yang menjajaki kerjasama dengan PSI.
Usai dirinya dilantik sebagai ketua umum. Namun ia menegaskan PSI membuka diri dengan partai politik mana pun.
Ditemui di kantor DPP PSI Wahid Hasyim, Jakarta Pusat, Ketua Umum PSI Kaesang Pangarep mengatakan
Melakukan komunikasi politik dengan partai lain termasuk dengan PDIP, partai yang menaungi ayah dan kakaknya.
Yaitu Joko Widodo dan Gibran Rakabuming Raka.
Kaesang mengaku fokus PSI saat ini adalah untuk mengajak anak muda untuk sadar politik praktis dan bergabung dengan PSI.
Tak hanya itu, PSI juga fokus untuk lolos parliamentary threshold dan mendapatkan kursi di DPR RI.
Untuk sekarang belum ada ketua parpol yang menghubungi.
Atau dari partai-partai lain untuk menghubungi.
Soalnya 2 hari yang lalu nomor saya mengganti.
Emang nggak ada yang tahu nomor saya.
Dan kebetulan tadi juga saya sudah bertemu dengan Pak Haritanu.
Saya juga sudah meminta waktu beliau untuk nanti kami dari PSI sowan ke Partai Perindo.
Kita PSI itu terbuka dengan semua.
Dengan siapa pun kita bekerja sama akan siap berkolaborasi.
Tidak ada win lose atau lose win.
Dan kita bisa bersinergi bersama. Udah.
Intinya itu aja sih.